Ya, saat ini kode QR bisa ditemukan di mana saja.
Mulai dari kemasan makanan, menu restoran, stasiun, event musik, museum, dan masih banyak lagi.
Kegunaannya pun berbeda-beda.
Untuk membuka situs web, mengunduh aplikasi, melakukan pembayaran, hingga mentransfer uang bahkan beramal.
Teknologi ini memang praktis dan memberikan kemudahan bagi masyarakat termasuk juga para hacker.
Seberapa mudah sih kode QR ini dipalsukan?
Lalu bagaimana agar masyarakat terhindar dari aksi penipuan bermodus kris atau QR code palsu?
Kita akan membahasnya bersama pengamat keamanan siber dari Vaksincom, Alphonse Tanujaya.
Selamat malam, Mas Alphonse.
Selamat malam, Mas Taufik. Ya.
Tadi kita bersyukur pelaku sudah ditangkap.
Kalau dari penjelasan saya sebelumnya, pelaku itu sudah melakukan mencetak QR palsu itu tanggal 23 Maret.
Dan dalam hanya satu waktu satu hari ia sudah bisa menyebarkan ke beberapa lokasi di
Ini artinya pembuatan QR code palsu ini sangat mudah.
Ya, kalau kita punya printer dengan printer yang ada sekarang sangat mudah.
Kita tinggal beli kertas stiker, lalu mengerti membuat QR code-nya.
Dan kita tinggal cetak, lalu ditempelkan pada QR code yang ingin di.
Yang perlu menjadi perhatian adalah, menjadi pertanyaan adalah.
Mengapa yang bersangkutan bisa membuat QRIS ini dengan nama yang bisa mengelabui korbannya?
Jujur saja kalau saya sebagai orang yang melakukan scanning juga.
Kalau memang restorasi masjid, saya akan percaya.
Karena memang tidak ada tanda-tanda lain bahwa ini QR yang dipalsukan begitu.
Hal itu yang mungkin juga perlu menjadi perhatian dari BI dan asosiasi QRIS ya.
Itu artinya masyarakat tidak akan mungkin bisa membedakan mana yang asli dan mana yang palsu.
Secara kasat mata kita tidak bisa membedakan.
Karena QRIS asli dan QRIS palsu sama-sama bentuknya kotak dengan bintik-bintik ya.
Kita gimana bisa tahu bintik yang ini asli, bintik yang ini palsu.
Kita tidak bisa tahu.
Mungkin dari pengambil pengawas dari Bank Indonesia sekali lagi dan dari asosiasi QRIS ini.
Bisa memikirkan bahwa misalnya untuk rumah ibadah.
Atau untuk kepentingan nama-nama yang sering disalahgunakan.
Itu jangan sampai bisa dipakai namanya satu.
Misalkan kita ingin memudahkan orang untuk membayar menggunakan QRIS.
Nah, itu hanya bisa keluar nama pribadinya gitu loh.
Sesuai KTP-nya, harus sesuai KTP-nya.
Jadi nggak bisa dia pilih-pilih nama.
Lalu kalau misalnya dia pakai nama perusahaan, ya harus ketat seperti bank.
Harus di mana aktenya, di mana nomor pendaftaran perusahaannya.
Namanya harus itu dan nggak boleh diganti.
Nah, hal-hal seperti itu yang kemungkinan yang secara tidak langsung menyebabkan penipuan ini bisa terjadi.
Dan menurut saya cukup mengejutkan ya.
Ini kan kalau dilihat memang secara kasat mata.
Masyarakat hanya bisa melihat kemudian men-scan.
Baru setelah termuncul.
Entah itu aplikasi atau informasi dari QRIS itu.
Baru akan ketahuan bahwa ini adalah asli atau palsu begitu ya.
Celakanya bukan begitu, Bung.
Jadi ketika kita scan, dia keluarnya namanya restorasi masjid.
Dan kita akan percaya dengan restorasi masjid.
Kecuali misalnya dia keluar namanya Cecep, Andi, atau Anton gitu.
Kita bisa, wah ini mencurigakan.
Kenapa untuk masjid ini kok namanya Cecep atau Anton atau.
Atau nama orang.
Itu yang mengapa saya katakan bahwa ini orang yang mengerti saja akan tertipu.
Jadi nama ini yang harus dibatasi.
Tidak semua orang bisa menggunakan nama-nama tempat ibadah dan sejenisnya gitu.
Dan yang bisa membatasi siapa saja yang bisa membuat akun QRIS itu.
Hanyalah Bank Indonesia dan juga pemerintah begitu, Bung Alphonse?
Ada asosiasi QRIS dan Bank Indonesia, mereka bisa mengatur ini dengan baik.
Dan sebenarnya saya katakan ini masih cukup beruntung tanda kutip.
Karena ini dilakukan oleh satu orang.
Jika ini dilakukan oleh sindikat, dan saya rasa sekarang mereka semua sudah terbuka matanya.
Kita harus berhati-hati.
Akan sangat cukup sulit untuk dilacak.
Karena jika mereka membagi tugas lalu untuk menarik dananya, buka rekening dengan berbagai macam teknik.
Mereka bisa cukup sulit untuk dilacak.
Dan saya harap hal ini menjadi perhatian dari pemangku keputusan ya.
Nah, kan QRIS yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia ini sementara hanya untuk sistem pembayaran saja.
Seberapa rentan sebenarnya dibandingkan dengan QR code untuk tujuan lain?
Seperti ada yang bisa untuk masuk aplikasi, kemudian unduh promo, dan lain-lain.
Sebenarnya pada umumnya tujuan dari.
Orang mengeksploitasi satu QR itu lebih mayoritas untuk tujuan finansial.
Jadi sebenarnya QRIS ini menjadi sasaran utama.
Kalau misalnya ada QRIS yang QR yang lain untuk mengalihkan ke website, membuat install malware atau apa.
Tapi nanti ujung-ujungnya kan keuntungan finansial.
Kalau ada QRIS yang seperti ini, semua orang akan berlomba-lomba melakukan itu, mereka akan menempel itu.
Jadi kita juga perlu menyadari.
Ini potensial bahayanya sangat besar dan banyak orang yang terbuka matanya.
Waduh, melakukan ini mudah sekali nih.
Tinggal duduk, uang masuk ke rekening.
Nah, jadi nanti bagi kita yang menggunakan QRIS ini untuk menerima dana atau apa, mungkin perlu mempertimbangkan dengan baik.
Contohnya satu seperti tadi ada CCTV untuk mengawasi.
Lalu kalau bisa QRIS-nya itu ditempel di bawah, terus di atasnya ada lapisan kaca, misalnya 2 cm, terus dikunci.
Sehingga kalau mau ditempel di atasnya kan kelihatan bahwa itu tidak bisa ditimpa karena ada lapisan kaca.
Atau ditempel di tembok yang besar dan cukup jauh sehingga bisa sangat sulit untuk diganti.
Jadi hal hal seperti itu yang perlu diperhatikan.
Selain itu juga kita perlu seperti yang ketahuan di masjid itu karena kan ada monitoring.
Wah, ini kenapa nih kita nggak tempel di tembok, kok tahu-tahu ada di tembok.
nah harus diperiksa secara rutin
apakah tiap hari atau setiap hari
Apakah tiap hari atau seminggu sekali tergantung keperluannya, itu akan bisa mendeteksi.
Dan itu yang saya pikir perlu diperhatikan.
Ya, bagaimana dengan pemerintah? Apakah pemerintah tidak bisa membatasi atau mengawasi transaksi menggunakan QRIS ini?
Kalau tidak salah, keterangan dari polisi, pelaku ini juga memiliki dua aplikasi untuk transaksi.
Sehingga ketika masyarakat men-scan QR code akan tersambung dengan dua aplikasi yang ia punya agar uangnya masuk ke dalam aplikasi itu.
Ini kan satu kemudahan yang diberikan.
Sebenarnya ini untuk memudahkan kita saling mentransfer dana.
Tetapi ini bisa, jadi kita jangan gara-gara ini lalu kita nggak mau pakai QRIS lagi.
Kita bisa batasi, kita bisa lihat ini penyebabnya apa.
Oh, salah satunya karena namanya kenapa bisa restorasi masjid, bisa restorasi masjid.
Padahal namanya jelas dia orang.
Dia bukan bagian dari restorasi masjid gitu.
hal itu yang perlu kita perbaiki

Jadi satu security ini memang satu proses.
Kita lihat ada satu kejadian, lalu kita lihat, oh ini kelemahannya di mana, kita perbaiki, kita sempurnakan.
Jadi makin lama akan makin sulit.
Dan kira kira seperti itu yang saya pikir lebih tepat untuk dilakukan.
Ya, kalau dilihat kan ini memang prosesnya cukup mudah.
hanya tinggal tadi mas alva sudah sempat mengatakan hanya tinggal scan kemudian nge print qr code ditempel di tempat tempat yang diperlukan
hanya tinggal tadi mas alva sudah sempat mengatakan hanya tinggal scan kemudian nge print qr code ditempel di tempat tempat yang diperlukan
hanya tinggal tadi mas alva sudah sempat mengatakan hanya tinggal scan kemudian nge print qr code ditempel di tempat tempat yang diperlukan

Untuk memalsukan begitu, setelah itu dia tinggal menikmati hasilnya.
Itu artinya kan memang butuh pengawasan lebih ekstra dan keamanan ekstra dan menjamin bahwa masyarakat yang meng-scan QR code itu aman begitu transaksinya.
Ya, sebenarnya ini tidak hanya di tempat ibadah dan sekarang kita seperti kita di hotel, di restoran, kita makan itu juga pakai QRIS kan.
QRIS itu kan QRIS statis, bukan QRIS dinamis. Kalau QRIS dinamis kan yang diproduksi oleh EDC, dia akan keluar QRIS-nya berbeda-beda.
Kalau QRIS statis itu, kalau misalnya karyawannya nakal, ya bisa, dia bisa tempel dengan QRIS yang membuat transfer ke rekening dia gitu.
Jadi bagi pengguna QRIS yang menggunakan layanan QRIS itu perlu menyadari bahwa ini ada satu kenyamanan, satu kenikmatan yang bisa kita dapatkan, kemudahan, sangat cepat dan sangat mudah, langsung scan, langsung bayar.
Tetapi ada resiko. Nah, resiko ini yang perlu kita sadari, tetapi ya kita perlu mitigasi dengan baik supaya kita bisa mendapatkan manfaatnya, tetapi kita tidak mengalami ancaman dari bahaya-bahayanya seperti yang diungkapkan tadi.
Apakah dengan penambahan misalkan masyarakat sudah melakukan scan, kemudian diminta password atau pemindai wajah dan sebagainya, itu bisa membantu untuk mencegah penipuan?
Yang sebenarnya begini, kalau dibandingkan dengan transfer ke rekening, QRIS ini lebih kurang aman, tetapi lebih nyaman kan, tinggal scan langsung bayar.
Transfer rekening kan kita pro banknya apa, namanya siapa, nomor rekeningnya berapa.
Tetapi kita kan jadi ada kontrol bahwa oh ini banknya ini, namanya siapa, nomor rekeningnya berapa.
Nah, itu memang ada kelebihan dan kekurangan, tapi kita lebih repot sedikit. Kita perlu masukkan nama nomor rekening dan banknya.
Kalau QRIS itu kita tinggal scan, langsung lihat keluar namanya, kita nggak tahu banknya, kita nggak tahu nomor rekeningnya, kita bayar. Kenapa?
Karena masuknya kan mungkin juga ke dompet digital yang tidak punya nomor rekening.
Jadi ya itu memang satu-satu pilihan lah.
Kalau kita mau lebih nyaman ya sedikit kurang aman.
Mau lebih aman menjadi sedikit lebih repot.
Kira hal itu yang harus kita pilih.
Terakhir, Mas Alphonse, bagaimana sebenarnya masyarakat agar bisa terhindar dari aksi penipuan QRIS atau QR Code palsu ini?
Bagi masyarakat, jika Anda melakukan transaksi dengan QRIS ini, Anda kan tidak bisa memastikan ini asli atau palsu.
Tetapi jika melakukan transaksi ya lalu lakukan saja di depan.
Di depan dari tokonya atau penjualnya, lalu udah bayar, oke, langsung terima barang.
Nah, sekarang artinya yang pemilik toko ini yang menjadi PR-nya.
Yang jelas aku udah bayar, aku terima barangnya.
Kalau QRIS-nya dipalsukan, aku nggak bisa apa-apa.
Pemilik toko yang berkepentingan.
Jadi hal ini yang perlu disadari.
Lalu untuk dari badan dari BI dan asosiasi QRIS ini yang kita sarankan tadi.
Coba diperhatikan untuk dipersulit.
Jadi nama-nama yang mudah mengelabui masyarakat dengan nama tempat ibadah atau nama misalnya nama partai atau apa yang mudah digunakan mengelabui untuk mendapatkan dana itu lebih baik dipersulit.
Diverifikasi dengan lebih ketat lah.
Supaya tidak dengan mudah akan keluar QRIS-QRIS yang dengan nama yang seakan-akan valid gitu.
Verifikasi lebih ketat agar kitanya juga merasa aman dan nyaman.
Baik, terima kasih Mas Alphonse Tanujaya, pengamat keamanan siber dari Vaksincom yang telah bergabung dan dialog bersama kami di Prime News malam hari ini.